Bu Yohana puasa kan?
Insya Allah, Pak.
Maaf, istri saya sedang tidak ada di rumah.
Dia sedang ke Bandung ke tempat orang tuanya.
Iya, saya yang harusnya minta maaf.
Karena saya sudah merepotkan Bapak.
Tidak apa-apa, Bu.
Sebagai ketua RT sudah menjadi kewajiban saya untuk melayani semua warga.
Cepat kamu bawa Anissa ke sini.
Baik, Bos, baik.
Tante, ibu tante.
Kenapa sampai lepas?
kamu harus berhenti
Kamu harus tangkap Anissa malam ini.
Kalau tidak, kamu saya bunuh. Bos.
Aku memohon, aku meminta.
Untuk menjalani hidup.
Oh iya, Bu Yohana puasa kan?
Insya Allah, Pak.
Istri saya sedang tidak ada di rumah.
Dia sedang ke Bandung.
Tempat orang tuanya.
Iya, saya yang harusnya minta maaf.
Karena saya sudah merepotkan Bapak.
Tidak apa-apa, Bu.
Sebagai ketua RT.
Sudah menjadi kewajiban saya.
Untuk melayani semua warga.
Bagaimana tentang rumah?
Mendiang suami saya itu, Pak.
Saya nggak begitu paham, Bu, tentang itu.
Untuk menjual rumah itu.
Itu bukan salah Bapak.
Pak. Eh.
Saya rasa juga.
Pak Luki tidak bersalah.
Pak Luki mendapat tekanan dari istrinya.
Salah juga sih.
Sebab sebagai suami.
Seharusnya Pak Luki kan bisa mengendalikan istrinya.
Bukan justru sebaliknya.
Malah dikendalikan oleh istri.
bukan justru sebaliknya malah dikendalikan oleh istri
Itu kan, Pak?
Tidak semua suami sama.
Lama.
Mungkin Bapak bisa mengendalikan istri.
Tapi Pak Luki tidak bisa.
tapi pak luki tidak bisa
baiklah kalau begitu
Baiklah kalau begitu.
Loh.
Ibu mau ke mana?
Sebetulnya saya mau cari Anissa, anak saya, Pak.
Mau cari ke mana, Bu?
Jakarta ini luas.
Ada di rumahnya Pak Luki.
Beberapa waktu yang lalu.
Pak Luki pernah ke sini, Bu.
Justru dia menanyakan Anissa.
justru dia menanyakan anissa
Pak RT.
kalau alamat lengkapnya saya tidak paham bu
Kalau alamat lengkapnya saya nggak paham, Bu.
Cuman kalau rumahnya saya tahu, Bu.
Kalau Ibu tidak keberatan,
Saya bersedia untuk mengantar, Bu.
Oh, jangan, Pak.
Nanti saya lebih merepotkan Bapak.
Oh, tidak, Bu.

Mumpung istri saya lagi tidak ada di rumah.
Dan kerjaan saya lagi sedikit.
dan kerjaan saya lagi sedikit
Jadi saya bisa mengantarkan ibu.
selamat malam pak
Silahkan, silahkan.
selamat malam silahkan
Mbak.
Maaf kalau saya mengganggu.
Waktu istirahat kamu.
Hahaha.
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Percaya sama kamu.
Seperti itu sampai kapan pun.
iya pak insya allah pak
bantu aku untuk membuang mayat baru
Bantu aku untuk membuang mayat Baron.

Aku belum selesai bicara.
Kehendak.
Aku belum selesai bicara.
Tidak setuju dengan apa yang
Barangkali aku juga akan melakukan.
Apa yang di luar pikiran kamu sekarang.

Memang untuk pertama kali kita akan takut menghadapi mayat.
memang untuk pertama kali kita akan takut menghadapi mayat
Tapi setelah itu,
Kamu akan terbiasa.
Saya jamin itu.
Tapi kali ini saya tidak bisa membantu Bapak.
Bukankah begitu kata agama?
Iya, betul, Pak.
Tapi ini beda, Pak.
Tidak ada bedanya.
Tidak ada bedanya.
Baik pertolongan apa pun itu sama.
Sesuai dengan yang dibutuhkan oleh yang minta tolong.
Baron dan Buang.
Saya tidak bisa membantu Bapak kali ini.
Lebih baik Bapak nyuruh saya melakukan.
Apa saja asal jangan yang ini, Pak.
Untuk sekarang ini.
Saya memerlukan kamu.
Pekerjaan yang seperti ini.
Kamu harus melakukan ini.
Ada di belakang kamu.
Kamu angkat dari sini.
Kamu buang jauh-jauh.
Kamu suka kan?
Tante sengaja siapkan kamar ini.
Saudara atau teman.
Yang mau nginep di rumah tante.
Tante belum menikah.
Kalau gitu kita makan dulu yuk.
Apa tidak sebaiknya kita menyerahkan diri saja, yuk?
Daripada kita terus begini.